Diskusi internal Golkar dengan tema Selamatkan Partai Golkar menuju kemenangan Pileg 2024 diwarnai tindak kekerasan pada awak media.
Agenda diskusi yang digelar oleh Generasi Muda Partai Golkar atau GMPG di Resto Pulau 2 Senayan, Jakarta Pusat Rabu sore batal.
Lantaran digeruduk oleh sejumlah orang yang menolak diskusi tersebut digelar.
Saat awak media mengambil gambar penolakan tersebut, sejumlah orang mengarahkan amarahnya ke wartawan dan melakukan kekerasan.
Yakni melempar kursi, mengambil gawai wartawan dan kemudian melemparnya hingga memukul awak media yang sedang mengambil gambar untuk kepentingan berita.
Ada pihak-pihak yang mengatasnamakan Angkatan Muda Partai Golkar melakukan persekusi terhadap proses diskusi yang hari ini kita sedang membicarakan terkait dengan penyelamatan Partai Golkar.
Saya kira kami sudah berbicara, sudah persuasif, tapi tidak bisa diredam.
Dan akhirnya terjadi bentrok fisik dan beberapa teman-teman menjadi korban, di antaranya juga teman-teman media.
Ada pihak-pihak yang mengatasnamakan ketua umum membegal, mempersekusi forum diskusi terkait dengan penyelamatan Partai Golkar.
Dan saya kira ke depannya kita akan menata lebih baik lagi supaya semua pihak bisa, publik bisa melihat mana yang tepat untuk kita melakukan langkah-langkah konstruktif dan perubahan di tengah-tengah tubuh Partai Golkar.
Saya terus terang tuh tidak mengetahui.
Mengenai kegiatan diskusi ini kecuali memang saya diundang.
Saya mendapat undangan untuk hadir, tapi siapa yang menyelenggarakan dan lain-lainnya saya tidak paham.
Nah, tetapi ketika tadi saya menuju ke lokasi dan sudah di lokasi, tapi mau masuk ke dalam ternyata ada keributan.
Ada lempar-lemparan kursi segala macam dan wartawan juga pada terkena.
Lemparan tersebut, wartawan-wartawan itu pada lari dan minta supaya saya bersama teman-teman yang hadir untuk mengikuti acara diskusi tadi mengurungkan niat kami untuk masuk ke dalam.
Karena kami tidak mau hal ini namanya itu menjadi lebih parah ya.
Nah, saya terus terang sebagai senior kader Golkar ya, sangat menyayangkan ya keadaan ini.
Kalaupun misalnya terjadi perbedaan di dalam negara demokrasi, apalagi pasca reformasi, di mana kita itu mempunyai kebebasan untuk mengemukakan pendapat.
Lisan tertulis dan secara organisasi juga harusnya semua memberikan kesempatan orang lain untuk berbeda ya.
Jadi hal-hal seperti ini jangan kita ikutin dan jangan kita lakukan.
Karena ini tidak baik.
Kalau ada perbedaan, mari kita diskusikan secara terbuka.
Tapi tidak perlu bikin huru hara seperti secara fisik ya saat ini ya.